Sementara itu, setelah menuai banyak pro dan kontra.
Pemprov DKI Jakarta akhirnya akan membuat aturan baru bagi otopet listrik.
Agar tidak mengganggu ketertiban umum.
Nantinya, otopet listrik diperbolehkan menggunakan jalur sepeda di Jakarta.
Tak hanya otopet listrik, alat mobilitas pribadi seperti skateboard dan sepatu roda.
Juga akan diizinkan masuk ke jalur sepeda.
Kepala Bidang Lalu Lintas Dinas Perhubungan DKI Jakarta Prianto menjelaskan.
Saat ini aturan pergub mengenai alat angkut perorangan sedang dibahas Pemprov DKI Jakarta.
Draft pergub mengenai alat angkut perorangan akan selesai disusun pada akhir November ini.
Pergub soal penggunaan alat angkut perorangan juga akan mengatur soal keamanan.
Batas maksimum kecepatan dan usia pengguna harus di atas 18 tahun.
Untuk saat ini dalam pergub kami yang sedang kami susun itu adalah untuk di trotoar.
Trotoar. Iya. Berarti akan disediakan jalur khusus ya?
Ya, untuk sementara jalurnya ini adalah bersamaan dengan jalur sepeda yang ada di trotoar.
Nah, untuk yang sepedanya itu bisa di yang badan jalan.
Sebagai alat transportasi baru, otopet atau skuter listrik menjadi kendaraan yang bisa digunakan sebagai alternatif di tengah kemacetan ibu kota.
Namun kehadirannya menuai banyak polemik di sejumlah negara.
Seperti ketertiban penggunaan hingga potensi kecelakaan.
Seperti yang terjadi di JPO Sudirman.
Terlihat bekas ban otopet listrik di lantai JPO.
Bahkan lantai sempat berlubang.
Tim Liputan CNN Indonesia.